Di Bandung ada satu tempat wisata yang menawarkan tema serba Jepang.
Selain desain lokasi yang dibuat mirip negeri Sakura,
Pengunjung juga dapat menyewa dan mengenakan baju tradisional Jepang yang beragam.
Ratusan pengunjung yang datang pun antusias berburu foto dengan berbagai latar belakang.
Selamat datang di Kyoto.
Namun Kyoto yang satu ini bukan di negara aslinya Jepang.
Melainkan sebuah tempat wisata di Lembang, Bandung Barat.
Jepang menjadi tema utama wisata di sini.
Namun sebelum berkeliling, pengunjung biasanya diminta bersiap memilih baju tradisional Jepang.
Tak hanya menggunakan kostumnya, pengunjung juga dirias ala orang Jepang.
Terinspirasi ketika saya mengunjungi negara Jepang.
Saya melihat di sana banyak sekali peminat.
Customer yang ingin menggunakan pakaian tradisi Jepang.
Orang-orang Indonesia tidak perlu jauh-jauh ke Jepang.
Tapi bisa menggunakan kimono di Indonesia dengan harga yang sangat terjangkau.
Dan diperuntukkan juga untuk para hijaber yang kebanyakan di Indonesia.
Baik orang dewasa maupun anak-anak, begitu ceria bersiap di foto.
Tidak hanya di foto di studio, pilihan latar outdoor juga diminati pengunjung.
Menurut Ibu sendiri pakai yang tradisional nggak?
Apalagi sama teman-teman, ini baru pertama kali teman-teman SMA.
Menurut Mas sendiri dengan wisata kayak gini gimana sih?
Enak sih suasananya kayak di Jepang, asik.
Terus kesannya menggunakan ini gimana? Kayak apa ya?
Kayak unik.
Berasa kayak prewed.
Saya pun tak ingin ketinggalan, ingin merasakan sensasi ala orang Jepang.
Mari berburu foto.
Bisa bergaya di lampion.
Bergaya di perahu.
Bergaya makan seperti di restoran Jepang.
Namun, makanan di sini replika yang digunakan saat berfoto.
Kimono ini namanya furisode, khusus untuk wanita yang belum menikah dengan usia 20 tahun.
Nah, biasanya digunakan untuk
Menghadiri Seijishiki, yaitu upacara yang diadakan setiap tahunnya oleh pemerintah kota atau desa di Jepang untuk merayakan usia yang menginjak dewasa.
Untuk berwisata menggunakan kostum tradisional Jepang, tarif yang dikenakan Rp75.000.
Guna menarik minat wisatawan, acara rutin serba Jepang juga sering digelar.
Seperti fashion show berbusana Jepang dan battle ala tokoh kartun Jepang.
Dian Permatasari, Bandung Barat.